Lu kasih ini buat si Ani.
Kagak boleh nyuruh si Amin.
Dari Bang Harun.
Buat Nyak sama Kang Udin.
Dari Pak Harun.
Orang baru yang ngontrak di kontrakannya Babeh.
Iya dah, makasih ya, Min.
Ini buat saya apa buat Sintis?
Buat Abah sama Kang Tisna.
Kalau ini buat si Entis, kasih aja sendiri sama anak yang pisah sebelum.
Makasih ya udah dianterin.
Itu dua lagi buat siapa?
Ini yang satu buat gue.
Terus yang satu lagi belum tahu buat siapa.
Buat Ani udah dianterin belum?
Lu kasih ini buat si Ani.
Kagak boleh nyuruh si Amin.
Dari Bang Harun.
Tetangga baru yang tinggal kontrakannya Babe.
Ih, makasih ya.
Saya cuma bantuin Bang Harun bagiin kue tanda syukuran rumah.

ambil kenal ya pak
Pak Kang Tisna katanya mau ke rumah Babe.
Tapi Bapak Kang Tisna lagi marah ya sama Kang Tisna.
Tapi Bapak Kang Tisna mah ada tambahannya.
Kang Ojak, ada kue dari Pak Harun.
Ah, ini mah bikinnya sama bini gua. Nggak.
Beh, saya tidak mengira.
Si Tisna kok jadi seperti Malin Kundang.
Bapaknya sendiri diusir.
Saya teh pengen pulang.
Nggak ada uang, Be.
Untuk naik angkot sampai Cawang.
Dih, sebenarnya gue pengen nolongin lo.
Tapi duit gue masih dikontrakan semua.
Belum ada yang bayar.
Prak, ketoprak, toprak, prak.
Mas, beli ketoprak saya aja enak, Mas.
Enak, Mas, ketoprak saya enak.
Gua kagak ikutan, gua udah habis.
Lu mau beli bubur kacang hijau?
Gue pengen ngajak main catur aja, Bang.
Enak toh, makan itu catur.
Tisna, Kang Ojak.
Saya pamit duluan ya.
Itu yang dua buat siapa, Bun?
Kok nggak dikasih?
Ini ada kue dari tetangga baru.
Dari Pak Harun.
Ineke tadi dikasih sama Mas Pur satu.

Dih, mau bubur kacang hijau?
Jualannya udahan, Pak.
Kalau Bapak mau, gratis.
Ojek, Bung. Enggak ah, maunya.
itu olok arang
Mau ke mana lu?
Kamu mau makan enggak?
Kok gak ada, Bu?
Tetangga depan bagiin kue.
Indak ada tuh.
Mau nambah kagak?
Buburnya dua lagi.
Kue dari mana, Bos?
Mau bantuin buang kotaknya?
Tis.
Pur, tolong antar saya ya.
Masih ada isinya apa udah habis?
Udah habis, Pak.
Kalau sudah habis, buang di tempat sampah.
Jangan disimpan di sini.
Nanti kalau kecebur ke sungai.
Bisa mengakibatkan saluran mampet.
Nah, kalau saluran air tidak lancar,
Itu bisa mengakibatkan banjir.
Kalau banjir, nah siapa yang repot coba?
Iya Pak, saya buang ke tempat sampah.